Komisi 2 DPR menggelar rapat bersama Kementerian Dalam Negeri dan KPU RI.
Membahas rancangan peraturan KPU tentang pendaftaran capres dan juga cawapres yang dipercepat.
KPU, DPR, dan pemerintah sepakat pendaftaran Capres-Cawapres dimajukan menjadi 19 sampai 25 Oktober 2022.
Sore ini kita akan langsung membahas ya dengan narasumber yang sudah bergabung.
Ada Wakil Ketua Komisi 2 DPR Saan Mustopa dan Komisioner KPU Idam Holik.
Selamat sore, Bapak-bapak. Selamat sore, Kang Saan. Selamat sore, Nak. Sepertinya Komisioner KPU belum bergabung ya. Saya mau ke Kang Saan terlebih dahulu. Kang Saan, ini sejauh ini apakah
Masih belum, rapatnya masih berjalan ya.
Tadi kita kan hari ini ada 3 PKPU, 2 Perbawaslu, 2 peraturan DKPP.
Yang kita baru ketok itu dua peraturan Bawaslu dan dua peraturan DKPP sudah kita ketok.
Dan sekarang kita mau masuk ke tahap pembahasan.
tiga PKPU yang sekarang sedang kita skor dulu.
Jadi nanti kita akan lanjutkan tiga PKPU itu salah satunya terkait dengan soal jadwal pendaftaran calon presiden dan wakil presiden.
Yang nanti kita akan sahkan bersama penyelenggara pemilu dan KPU, Bawaslu, DKPP, dan juga pemerintah dalam hal ini Kemendagri.
Apakah Komisioner KPU Kang Idam Holik sudah bergabung?
Bang Idam, tadi sudah disampaikan ya oleh Wakil Ketua Komisi 2.
Kang Saan mengatakan bahwa belum ada keputusan resmi ataupun ketok palu terhadap tanggal pendaftaran capres dan juga cawapres yang diusulkan KPU.
Tapi tadi dalam rapat Ketua KPU Pak Hasyim Asyari sudah mengatakan ataupun memberikan sinyal bahwa kami condong atau KPU condong ke 19 sampai 25 Oktober.
Tapi sebelumnya saya ingin tanya ya.
Pada draft PKPU yang lama ini kan tanggal pendaftaran capres itu 19 Oktober sampai 25 November 2020.
Lalu berubah kembali usulannya menjadi 10 sampai 16 Oktober 2021.
Kemudian sekarang mundur lagi di 19 sampai 25 Oktober 2022.
Pertanyaan saya ke KPU, kenapa berubah-ubah terus ini tanggal pendaftaran capres dan juga cawapres?
Kami tidak melakukan perubahan-perubahan, tapi kami melakukan penyesuaian terhadap regulasi yang berlaku.
Karena dalam kami menentukan kapan pendaftaran pasangan calon presiden wakil presiden ke KPU, itu harus diawali dari kapan KPU harus menetapkan pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Dan tadi dalam rapat dengar pendapat di DPR kami menyampaikan hal tersebut di depan Komisi 2 dan pemerintah.
kami tidak melakukan perubahan perubahan terus ini tanggal lima belas oktober dua ribu dua puluh tiga
Dalam hal ini norma-norma yang berlaku. Dan yang kedua aspek administrasi, sehingga proses pendaftaran sesuai dengan aturan yang berlaku dan.
kami tidak melakukan perubahan perubahan terus ini tanggal lima belas oktober dua ribu dua puluh tiga
Tapi ini kan masyarakat jadi bingung ya, pemilih terutama menjadi bingung.
Ada alasan politis nggak dibalik itu?
Kami ini penyelenggara pemilu.
Kami ini pelaksana undang-undang pemilu.
Jadi ketika kami merancang tahapan pemilu itu pasti alasannya adalah alasan teknokratis, bukan karena alasan politik.
Karena kami ada.
Kami harus melaksanakan semua tahapan itu harus memiliki landasan hukum.
Kalau tadi dalam rapat dengar pendapat ketua kami menyampaikan dua opsi.
Itu tentunya dalam rangka mengakomodir dinamika pendapat umum ya.
Dan saat ini kan masih dalam tahapan perencanaan.
Jadi belum ada ketetapan kapan pendaftaran presiden wakil presiden akan dibuka oleh KPU.
Oke, meskipun memang condong ke 19 sampai 25 Oktober 2023 ya, Kang Idam ya.
Ya, terkait dengan hal tersebut, sebaiknya kita tunggu kesimpulan rapat di Komisi 2 pada sore hari ini.
Nanti setelah itu KPU akan menjelaskan secara detail kenapa melaksanakan penerimaan.
Pendaftaran pasangan calon pada tanggal tertentu.
Oke, Kang Idam, Anda katakan tidak ada alasan politis, alasannya adalah murni alasan teknis begitu.
Tapi informasi yang beredar pada saat awal KPU menetapkan di 10 sampai 16 Oktober.
Kemudian ada permintaan dari beberapa partai politik untuk memundurkan ke 19 sampai 25 Oktober.
Itu nggak ada permintaan dari partai politik?
Partai politik tidak pernah melakukan permintaan, tidak pernah.
Dan kalau tadi ketua kami menyampaikan dua opsi tentang rancangan pendaftaran pemilu presiden.
Wakil Presiden itu semata-mata karena kajian teknis.
Kajian teknis kapan waktu terbaik pendaftaran peserta pemilu dilakukan.
Dengan mempertimbangkan aspek pertama pemeriksaan administrasi, yang kedua pemeriksaan kesehatan.
Saya nanti mau ke Kang Saan ya, bagaimana kemudian Komisi 2 melihat tanggal pendaftaran capres-capres ini yang terus berubah.
Apakah memang ada permintaan dari partai partai politik ya kepada KPU?
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Dan kita akan kembali melanjutkan dialog kita tentang apakah ada negosiasi di balik percepatan daftar Capres dan juga Cawapres 2024.
Bersama dengan Wakil Ketua Komisi 2 DPR ada Saan Mustopa dan juga Komisioner KPU Idham Holik.
Saya mau ke Kang Saan.
Kang Saan, meskipun sudah dibantah ya oleh Kang Idam tadi, oleh KPU bahwa tidak ada permintaan dari partai politik.
Kepada KPU untuk memundurkan jadwal dari 10.16 menjadi 19.
Tapi kami dengar ada aspirasi dari teman-temannya Kang Saan nih, dari beberapa partai politik untuk ya udah kembali aja nih ke 19 sampai 25 Oktober.
Ada aspirasi itu memang ya, Kang Saan?
Ya, kalau yang namanya usul pendapat apa dari fraksi atau poksi di komisi.
Itu kan hal yang
Biasa dan lumrah saja.
Itu hal yang biasa dan lumrah.
Misalnya sama ketika kita mau menetapkan pelaksanaan pemilu 2024 yang lalu.
Ada yang pengen bulan Mei, ada yang pengen bulan Februari.
Dan nanti ketemunya di mana itu kan sekali lagi itu hal yang biasa.
Jadi hal yang lumrah kan gitu.
Nah, yang paling penting.
Apa yang sedang kita bicarakan terkait dengan soal jadwal pendaftaran.
Itu terminologi atau istilah dipercepat itu juga kurang pas ya.
Karena memang nggak ada yang di istilah dipercepat.
Undang-Undang 7 2017 ini kan sudah berubah menjadi Undang-Undang 7 nomor 2012.
Pasangan calon presiden wakil presiden.
Itu 15 hari sebelum masa kampanye.
Yang kedua, penetapan daftar calon tetap anggota legislatif.
Itu 25 hari sebelum kampanye.
Nah, kalau misalnya kampanye sudah ditetapkan 28 November sampai 10 Februari.
Maka kalau ditarik 15 hari ke belakang.
Berarti penetapan calon presiden wakil presiden.
itu tiga belas februari
Februari. Nah, ini yang tidak bisa diutak-atik itu 13 Februari ke depan. Nah, sekarang KPU dengan
Penyelenggara yang lain itu mensimulasikan karena dari tanggal 13 ke belakang itu ada kegiatan-kegiatan.
Yang sifatnya sangat teknis. Kegiatan-kegiatan yang sangat teknis itu misalnya verifikasi administrasi.
Pasangan calon, tes kesehatan, perbaikan persyaratan calon presiden, wakil presiden, dan.
Ada pergantian calon presiden wakil presiden manakala ada pasangan calon yang tidak memenuhi.
Persyaratan. Maka partai diberi kesempatan. Nah, dari tanggal 13 sampai batas akhir pendaftaran.
Itu dihitung secara teliti, cermat, rigid, dan
Dipikirkan segala konsekuensi, memungkinkan nggak misalnya akhir batasnya itu tanggal 25 Oktober dan 6.
Oktober. Beda kan seminggu. Nah, ini disimulasikan mana yang paling memadai, mana yang paling.
Memungkinkan secara efisien, efektif, kan itu. Bahwa ada yang menginginkan tanggal 10 sampai tanggal 16, ada yang menginginkan 19.
sembilan belas sampai dua puluh lima
Saya katakan itu hal yang wajar.
Tapi hitung secara.
Apa sekali lagi Dua-duanya masuk ya.
Itu memadai atau enggak.
Teknis dari KPU.
Itu memadai atau tidak.
Nah, ini yang akan kita nanti putuskan.
Mana yang paling memadai?
Mana yang paling memungkinkan?
Efektif, tapi tidak mengganggu.
Antara akhir pendaftaran.
Sampai 13 November.
Itu yang akan kita bicarakan.
Oke, karena belum ada keputusannya.
Jadi nanti kita tunggu.
Barusan saja kami dapat informasi.
Kami dengar bahwa KPU.
Juga mempersiapkan draft di PKPU.
Tentang batas usia capres dan juga cawapres.
Memasukkan frasa soal batas usia 40 tahun.
Atau pernah menjabat sebagai kepala daerah.
Apakah itu mengantisipasi
Putusan MK tentang batas usia capres dan juga cawapres.
Informasi tersebut tidak benar.
Mengatur tentang syarat usia minimal.
Pasangan presiden dan wakil presiden.
Itu mengacu pada pasal 200.
Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017.
Jadi kami melaksanakan.
Norma yang berlaku.
Jadi kalau tadi ada informasi yang demikian.
Saya pikir itu salah satu bentuk.
Misinformasi dan bahkan mungkin bisa jadi itu.
Disinformasi, jadi kami luruskan.
Calon presiden dan wakil presiden.
Itu sesuai dengan pasal 200.
undang undang nomor tujuh tahun dua ribu tujuh belas
Di mana syarat minimalnya adalah 40 tahun.
Tapi kalau misalnya nanti ada.
Perubahan di putusan MK.
Soal batas usia capres dan juga cawapres.
Dan ada frasa soal itu.
Apakah KPU akan merubahnya?
Dalam PKPU yang baru nanti?
Pemilu, kami harus melaksanakan.
Prinsip berkepastian hukum dan kita tahu.
Bahwa putusan Mahkamah Konstitusi itu.
Bersifat final dan mengikat.
Jadi apa pun nanti yang diputuskan oleh
Mahkamah Konstitusi, ya kami akan.
Laksanakan dan hari ini kita.
Mahkamah Konstitusi dan kami.
Melaksanakan norma-norma yang masih efektif.
Berlaku dalam undang undang pemilu.
Baik, jadi selama belum ada putusan.
Jadi selama belum ada putusan.
Dari Mahkamah Konstitusi, KPU.
Akan tetap menggunakan pedoman.
di undang undang nomor tujuh tahun dua ribu tujuh belas
Tentang batas usia capres dan juga cawapres.
Minimal usia 40 tahun ya.
Memang nanti kalau misalnya putusan MK kan belum keluar. Nanti kalau putusan MK yang
Keluar artinya kan harus ada PKPU baru yang memasukkan frasa tentang perubahan itu kalau memang ada perubahan soal batas usia capres dan juga cawapres, Kang Saan. Ya itu harus disesuaikan. Artinya gini,
Yang sudah kita putuskan sekarang dengan regulasi Undang-Undang Nomor 7 2017 yang sekarang menjadi
Undang-Undang Nomor 7 2023.
Ketika nanti ada putusan Mahkamah Konstitusi.
Berarti kan norma di undang-undang itu kan sudah berubah.
Menjadi undang-undang norma baru.
Tetap harus patuh gitu.
Dan kita akan mendorong.
Agar PKPU itu disesuaikan dengan norma baru.
Hasil putusan Mahkamah Konstitusi.
Jadi kalau nggak disesuaikan dengan putusan Mahkamah Konstitusi, justru kita melanggar kan gitu.
Kita tunggu nanti hasilnya seperti apa.
Tanggal pendaftaran capres dan juga cawapres.
Karena nanti akan diambil.
Keputusan resminya ya.
Kang Saan, setelah
Break rapat antara Komisi 2 pemerintah dan juga.
KPU serta Bawaslu ya, Kang Saan ya.
Jadi hari ini akan ada keputusan resminya ya? Nanti kita akan putuskan.
Perpu Pilkada juga akan diputuskan pada hari ini.
tidak tidak akan diputuskan pada hari ini
Kalau Perpu Pilkada kan nanti kita mendengarkan dulu.
Rencana dari pemerintah.
Kita cuma mendengarkan pemerintah punya rencana untuk mengeluarkan perpu.
Dan rencana itu disampaikan ke Komisi 2.
Dengarkan dulu, nanti kita kaji oleh masing-masing fraksi.
Dan kita kaji juga dengan.
Jadi tidak hanya di Komisi 2 kita putuskannya.
Komisi 2 juga harus melaporkan ke fraksi.
Dan praksi juga harus mengkaji dengan partai politik.
Kita akan mendengarkan.
Rencana usulan pemerintah terkait dengan.
Oke, baik, kita tunggu bagaimana karena informasi yang kami dengar.
Tampaknya ingin mendorong.
Agar pilkada
Yang dijadwalkan pada bulan November.
Maju ke bulan September.

Percepatan juga untuk waktu pilkada. Apa alasan dari pemerintah?
Nanti kita dengarkan sama-sama.
Kenapa pemerintah mau mendorong itu.
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung.
Pada sore hari ini ada Wakil Ketua Komisi 2 DPR,
Dan juga Komisioner KPU Idam Holik.
Sehat selalu Bapak-bapak.